Hari jelang Lebaran, Pasar Baru Kota Bandung dipadati warga yang berbelanja kebutuhan hari raya.
Warga rela berdesak-desakan memilih baju untuk dikenakan saat momen Lebaran.
Gamis perempuan, baju koko serta hijab jadi buruan utama pembeli di Pasar Baru Kota Bandung, Jawa Barat.
Sejumlah warga memilih berbelanja sejak jauh-jauh hari untuk menghindari keramaian yang biasanya semakin bertambah di hari-hari mendekati Lebaran.
Pasar Baru jadi pilihan masyarakat Kota Kembang karena pasar ini menawarkan beragam pilihan pakaian dengan harga terjangkau.
Langsung saja kita sapa jurnalis Kompas TV Vida Alatas di Bandung, Jawa Barat.
Fida, semakin siang seperti apa antusiasme warga berburu keperluan Lebaran di Pasar Baru Kota Bandung?
Di Pasar Baru Kota Bandung, ini keramaian pengunjung baru terjadi di hari minus ke-10 jelang Hari Raya Idul Fitri.
Namun memang karena saat ini momennya tepat, Glenis, di saat tanggal merah, ditambah lagi juga ada momen libur Hari Raya Paskah.
Yang juga menjadi libur panjang akhir pekan, Glenis dan juga saudara.
Maka meskipun belum masuk 10 hari terakhir Ramadan, kunjungan atau lonjakan pengunjung di Pasar Baru Kota Bandung ini.
Di mana hiruk pikuknya ini sangat ramai, Glenis dan juga saudara.
Kami memantau dari pagi hari sampai siang hari ini.
Dan semakin siang, Glenis dan juga saudara, kunjungan masyarakat yang berkunjung untuk berbelanja ke Pasar Baru Kota Bandung ini semakin ramai.
Kalau ditanya apa yang paling dicari, Glenis dan juga saudara, tentunya ini adalah item-item kebutuhan Lebaran begitu ya, seperti gamis wanita.
Baju koko untuk pria ditambah hijab dan juga peci.
Namun Glenis, di luar item-item tersebut seperti baju sehari-hari, lalu juga aksesoris-aksesoris bahkan seperti jam tangan, kacamata.
Yang tentunya ini dicari untuk mempercantik outfit pada momen hari raya ini juga ramai diburu oleh para pengunjung di Pasar Baru Kota Bandung.
Bahkan tak hanya itu, Gladys dan juga saudara, angpau atau amplop untuk THR keluarga atau saudara mungkin ya.
Ini juga banyak diburu nih di Pasar Baru Kota Bandung.
Dan tadi kami juga sempat berburu atau melihat kira-kira di tahun ini trennya seperti apa untuk fashion Idul Fitri begitu ya, Gladys dan juga saudara.
Karena kita tahu setiap tahunnya ini pasti tren fashion untuk Hari Raya Idul Fitri ini berganti-ganti.
Dan kalau di tahun kemarin ini adalah gamis atau baju terusan Nagita Slavina yang menjadi tren.
Maka di tahun ini yang menjadi tren adalah gamis OMG atau Oh My God ya, Glanes.
Dan ini adalah baju gamis yang dalamnya ini adalah kain shimmer begitu ya, atau kain yang berkilau ditumpuk dengan kain brokat.
Dan tentunya ini sangat manis dan juga cantik untuk dikenakan pada Hari Raya Idul Fitri.
Tapi tentunya Glanis dan juga saudara, di luar item-item fashion yang menjadi tren.
Di tahun ini di Pasar Baru Kota Bandung ini tentunya masih banyak pilihan-pilihan item lain.
Karena memang di Pasar Baru Kota Bandung ini merupakan pasar terbesar se-Jawa Barat.
Dan itulah yang membuat kemudian banyak pengunjung yang datang ke sini untuk berburu kelengkapan untuk hari raya.
Karena memang di sini kelengkapan dari pilihannya ini banyak, Glenis dan juga saudara.
Dan juga untuk dari harga bisa dicari yang sesuai dengan.
Kantong, mulai dari yang hemat begitu ya, murah-murah, bahkan sampai yang mahal-mahal juga ada di sini.
Itu yang membuat Glenis dan juga saudara pengunjung dari Pasar Baru Kota Bandung ini tidak hanya dari Kota Bandung saja.
Tapi dari luar kota Bandung dan juga bahkan dari luar kota Jawa.
Ini rela ya jauh-jauh datang untuk ke Pasar Baru Kota Bandung di sini, Glenis dan juga saudara.
Sementara begitu Gladys dan juga saudara, mungkin kita sehabis ini mau lanjut cari-cari baju.
Busana muslim untuk hari raya nanti. Glenis.
Apakah juga Vida ini sudah membeli gamis OMG untuk Lebaran nanti?
Sebenarnya boleh diceritakan juga apa sih kelebihan Pasar Baru Kota Bandung ini sehingga menjadi pilihan warga untuk berbelanja.
Karena di belakang Vida begitu padat. Secara singkat saja Vida.
Oke, nampaknya ada gangguan komunikasi bersama dengan Vida Alatas.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Vida Alatas atas laporan Anda.